Polres Cianjur mengimbau masyarakat korban gempa untuk menghubungi hotline kepolisian di 001 atau 08.
Apabila belum mendapatkan bantuan, baik logistik maupun evakuasi.
Masyarakat tak perlu khawatir akan diabaikan, karena layanan ini siaga setiap hari.
Namun, masyarakat perlu bersabar karena pesan dibalas berdasarkan urutan.
Prosedur mendapat bantuan melalui hotline ini adalah masyarakat korban gempa perlu mengirimkan alamat lengkap.
Jumlah bantuan yang dibutuhkan, data jumlah korban dan foto.
Pendukung dalam.
Sebuah pesan teks. Nantinya,
Operator akan mengonfirmasi apakah bantuan akan didistribusikan atau dapat diambil langsung di kantor Polres Cianjur.
Vertical rescue, mendropping bantuan yang terisolir dengan melalui jalur udara.
Itu sudah kita lakukan.
Sehingga proses untuk mendistribusikan pun kita tidak, birokrasi kita tidak terlalu berbelit-belit.
Harus ada cap dan sebagainya.
Karena.
Masukan juga dari masyarakat kepada kami.
Yang lapor langsung kepada saya secara pribadi.
Banyak masyarakat yang akhirnya kesulitan.
Karena harus ada stempel dan ada persyaratan lain-lain.
Masyarakat yang sudah mencoba layanan ini mengaku.
Layanan ini dapat diandalkan.
Di Kampung Gunung Lanjung 1, Desa Cijedil, Kecamatan Cugenang,
Permohonan bantuan diajukan pada hari Kamis.
Dan bantuan datang pada Jumat siang.
Kan buat alas yang di bawah ya teh.
Soalnya apa, kalau misalnya kita pakai karpet gini ala kadarnya.
Siang kan kotor.
Nah, kalau misalnya untuk kita pakai malam juga.
Kasianlah, ada banyak balita sama lansia juga gitu.
Jadi kalau misalnya ada alas terpal.
Nanti malamnya kita pakai si karpet.
Ketika nanti kita taikin ke atas buat ini alat.
Supaya nggak terlalu panas.
Selain untuk meminta bantuan,
Layanan ini juga dapat digunakan untuk menerima donasi.
Dan informasi terkini soal gempa.
Posko aduan dan permohonan.
Bantuan secara langsung pun dibuka.
Di depan kantor Polres Cianjur. Rizka Rizlia, Rusman Rusmana, Cianjur, Jawa Barat.